Badan Pengawas Obat dan Makanan Selasa siang menyatakan obat sirop Praxion aman untuk digunakan.
Kesimpulan ini diperoleh berdasarkan hasil pengujian sampel yang dilakukan oleh BPOM terhadap 7 sampel Praxion dan bahan bakunya.
Yakni sampel sisa fraksion yang digunakan pasien dengan gangguan ginjal akut progresif atipikal di DKI Jakarta.
Sampel Praxion di pasar, serta sampel Praxion dari tempat produksi dengan batch yang sama dengan yang dikonsumsi pasien.
Hasilnya, Praxion dan bahan bakunya sudah sesuai standar Farmakope Indonesia.
Dari hasil pengujian terhadap 7 sampel yang tadi sudah disebutkan, hasil semua pengujian sampel tersebut adalah memenuhi syarat.
Artinya memenuhi syarat sesuai dengan ketentuan atau standar yang ada di Farmakope Indonesia.
Sementara pakar farmasi UGM Zullies Ikawati mengungkapkan perlu diperhatikan juga pengujian sampel selain di laboratorium. Sebaiknya selain secara laboratorium.
Misalnya fungsi ginjal, kemudian kristal oksalat, mungkin keasaman ya, pH darah dan sebagainya. Kalau memang pasiennya ada ya, artinya sebelum wafat misalnya, maka itu sebetulnya pemeriksaan itu sangat penting, termasuk juga akan analisis metabolitnya begitu, karena EG dan DEG ini juga selain apa, dia nanti setelah dalam tubuh.
Pengujian ketujuh sampel tersebut dilakukan di Laboratorium Pusat Pengembangan Pengujian Obat dan Makanan Nasional BPOM pada 2 dan 3 Februari 2022.
Meski dinyatakan aman, BPOM telah mengeluarkan perintah penghentian sementara produksi dan distribusi terhadap obat yang dikonsumsi pasien pada 4 Februari 2022.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan mendapatkan laporan.
Kasus baru gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Situs resmi Kementerian Kesehatan mengkonfirmasi satu kasus ginjal akut pada anak berusia 1 tahun yang mengalami demam pada tanggal 25 Januari 2000.
Dan diberikan obat sirup penurun demam yang dibeli di apotek dengan merek Praxion. Vina Nabila, Fordanto Bimantoro.